Tukang kayu yang bijaksana dan sang pelukis.
Dahulu kala, hiduplah seorang raja dengan nama Gencok.
Yang memerintah atas kerajaan yang bernama Slenggok.
Kota ini memiliki seorang pelukis dan tukang kayu.
Keduanya yang terbaik dalam seni mereka.
Tidak hanya di kerajaan ini, tetapi di 20 kerajaan di sekitarnya.
Tetapi keduanya selalu bertengkar satu sama lain.
Suatu hari di festival seni, mereka berdua memajang karya seni mereka sendiri.
Ini adalah pahatanku yang mulia, dan jika ini menyenangkan yang mulia.
Aku ingin memberikannya kepadamu untuk istana kerajaan.
Oh ya ampun, ini indah sekali. Aku akan meletakkannya di perpustakaan kerajaan.
Raja selanjutnya pergi ke pelukis yang memajang.

Ini dia, Yang Mulia.
Aku belum pernah melihat banyak keajaiban di atas kanvas, temanku.
Jika itu menyenangkanmu, bolehkah aku memberikannya padamu untuk istana kerajaan?
Di mana kita meletakkan ini? Di ruang makan kerajaan?
Itu memang ide yang bagus, Yang Mulia.
Baiklah, bisakah kau mengatur agar kedua mahakarya dibawa dan ditaruh di istana?
Tentu, Yang Mulia.
Menteri pertama pergi untuk mengumpulkan hasil karya tukang kayu.
Sebelum dia bisa memasuki ruangan, dia mendengar tukang kayu berbicara dengan asistennya.
Apa? Pelukis itu juga menawarkan lukisannya sebagai hadiah kepada raja?
Apakah ada perbandingan antara karyaku?
Sebuah ukiran yang begitu indah dan halus dengan goresan tak berarti di atas kanvas?
Bahkan seorang anak dapat menggunakan warna dan membuat apa pun terlihat bagus.
Tetapi dibutuhkan kesabaran dan kesenian yang berbeda untuk membuat potongan kayu yang keras dan coklat terlihat sangat eksotis.
Jika aku bisa, pelukis ini akan dibuang dari kerajaan.
Dia tidak mengatakan apa apa, dia hanya mengumpulkan lukisan di dinding dan pergi ke ruangan pelukis.
Di sana dia mendengar pelukis berbicara dengan asistennya.
Apa? Tukang kayu itu membuat karya untuk digantung di dinding?
Dan dia memiliki keberanian untuk menawarkannya kepada raja.
Betapa membosankan hanya satu warna, coklat.
Dibutuhkan jenis penguasaan dan kemahiran artistik yang berbeda.
untuk membuat satu warna coklat
untuk membuat satu warna coklat
untuk membuat satu warna coklat

untuk membuat sapuan halus pada kanvas dan membuat warna sehari hari terlihat indah dalam lukisan
Setiap prajurit dapat menggerakkan palu ke kayu.
Jika aku bisa, aku akan meminta tukang kayu itu dibuang dari kerajaan ini.
Diusir dari bumi.
Menteri tidak mengatakan apa pun kepada pelukis dan mengumpulkan lukisan itu.
Namun ketika kembali ke istana, dia memberitahu raja segala yang dia dengar.
Seniman-seniman yang luar biasa.
Dan mereka berpikir buruk tentang bentuk seni masing-masing.
Hmm, panggil arsitek kerajaan.
Mari kita akhiri persaingan yang tidak masuk akal ini.
Raja berdiskusi dengan arsitek kerajaan.
Dan kemudian meminta tukang kayu dipanggil ke aula kerajaan pada hari berikutnya.
Ya, terima kasih sudah datang ke sini.
Dengan senang hati, Yang Mulia.
Tadi malam aku bermimpi di mana.
Roh alam muncul kepadaku.
Dan mereka menuntut kerajaan kami.
Permintaan macam apa, Yang Mulia?
Mereka ingin aku membangun aula besar penghormatan bagi alam.
Dan harus sudah siap sebelum musim semi yang 3 bulan dari hari ini.
Aku telah berbicara dengan arsitek dan aula dapat dibangun dalam waktu itu.
Karena kau adalah tukang kayu terbaik di kota.
aku ingin kau membuatnya
Aku ingin kau membuat ukiran pilar kayu dan lengkungan yang akan dibawa ke aula untuk menghiasinya.
Jika kau mulai hari ini, apakah kau dapat menyelesaikan pekerjaan dalam 3 bulan?
Iya, pasti. Itu akan menjadi kehormatan yang mulia.
Bagus, maka silahkan pergi ke tempat kerjamu dan mulai mengerjakan pilar dan ukiran itu.
Tentu saja, Yang Mulia.
Selanjutnya, raja memanggil pelukis dan memberitahunya tentang aula penghormatan untuk alam.
Aku ingin kau membuat lukisan di dinding dan langit-langit aula utama.
Iya, tentu saja. Itu akan menjadi kehormatan yang mulia.
Tukang kayu bekerja keras di bengkelnya dan pelukis bekerja keras di dinding dan langit-langit aula utama.
Pada hari yang ditentukan, raja memanggil semua bangsawan kerajaan.
Pilar dan lengkungan yang eksotis dan indah dari tukang kayu pertama kali dibawa ke taman di luar aula besar dan dibiarkan dipajang untuk dilihat dan dikagumi oleh semua orang.
Apa kalian semua menyukai pilar ini?
Pilar ini eksotis. Mereka terlihat sangat cantik dengan malaikat yang dipahat di sana.
Dan lihat ukiran halus bunga dan binatang.
Datang.
Ini adalah penghormatan yang sangat indah terhadap alam.
Apakah kau pikir pilar-pilar ini bisa dibuat lebih baik?
Yang mulia, itu tampak sempurna seperti seharusnya.
Bagus sekali. Silakan ikut aku ke aula besar.
Ketika mereka sampai di aula utama, para bangsawan dan wanita terpesona oleh karya agung yang menghiasi dinding dan juga langit-langit ruangan.
Kalian suka lukisan lukisan ini?
Lukisan lukisan ini pasti adalah yang terbaik di dunia. Setiap sentuhannya adalah mahakarya.
Lihatlah berbagai pemandangan alam yang digambarkan lukisan lukisan itu.
Sungguh, lukisan lukisan itu membuat aula menjadi perayaan alam.
Apakah kau pikir ini bisa dibuat lebih baik?
Mereka sempurna seperti yang seharusnya, Yang Mulia.
Baiklah, mari kita lihat.
Sekarang apa yang kalian pikirkan?
Oh ya ampun, keduanya sangat bagus sekali. Kami tidak punya kata-kata.
Apa mungkin ada sesuatu yang seindah seperti yang ada di lukisan ini?
Apa yang kalian berdua pikirkan tentang bentuk seni masing-masing sekarang?
Aku menyadari apa yang kau maksud, Yang Mulia.
Aku salah dalam berpikir bahwa ukiran pada kayu adalah bentuk seni yang buruk.
Dan aku sangat keliru berpikir bahwa lukisan tidak memerlukan keahlian apa pun.
Sekarang aku tahu bahwa lukisan lukisanmu yang indah telah memberikan tujuan pada pilar dan lengkunganku.
Dan pilar dan lengkunganmu membuat lukisanku terlihat sangat indah.
Lukisanku terlihat jauh lebih indah ketika digariskan oleh karya agungmu.
Terima kasih banyak.
Kau adalah seniman yang luar biasa. Begitu juga kau.
Sungguh tidak pantas bagi kalian berdua, seniman yang hebat, untuk terlibat dalam persaingan kecil satu sama lain.
Tidakkah kalian melihat ketika kedua bentuk seni kalian bersatu?
Keajaiban apa yang kalian buat jauh lebih baik daripada keindahan pekerjaan kalian sendiri.
Yang mulia, mohon maaf dan kita malu betapa kecilnya kita.
Tuhan, mohon maaf dan kita malu betapa kecilnya kita.
Sejak saat itu, pelukis dan tukang kayu mengagumi pekerjaan satu sama lain dan mereka saling menghormati.
Sama seperti mereka.
Alih-alih menilai dan merendahkan orang-orang yang kemampuannya berbeda dari kita.
Jika saja kita menghargai kebaikan satu sama lain dan menggunakan kebaikan itu untuk bekerja bersama.
Kita akan jauh lebih bahagia dan dunia akan jauh lebih indah.